Sejumlah fasilitas pendukung event dunia yakni pramusim MotoGP yang akan dilaksanakan 12 sampai 13 Februari nanti.
Serta ajang MotoGP 18 sampai 20 Maret mendatang terus dikebut pengerjaannya.
Selain persiapan pembangunan tribun penonton, sejumlah bukit di area sirkuit juga ditata untuk dijadikan tribun penonton.
Nantinya lokasi penonton akan dibagi dengan warna warna yang tertera dalam tiket.
Untuk kategori VIP Hospitality Suites Deluxe Class merupakan ruangan yang berlokasi di VIP Village berdekatan dengan pedok.
Yang menyediakan fasilitas makanan, camilan, dan minuman di dalam ruangan.
Tiket ini dijual seharga 10 juta rupiah.
Sedangkan untuk tiket premium grandstand adalah lokasi duduk penonton yang dilengkapi dengan atap sehingga para penonton dapat menikmati balapan dengan nyaman.
Sedangkan standar grandstand adalah tempat duduk penonton tanpa atap.
Yang merupakan kursi duduk tanpa lengan.
Tiket Race Day pada 20 Maret dijual dengan harga Rp575.000 hingga Rp1.725.000.
Apa yang akan kita pasang di sini sesuai dengan standar F1 dan juga MotoGP di trek-trek terbaik di dunia.
Jadi harusnya kami siap.
Ada berapa banyak sih kasih tribun?
Jadi kursi itu secara total kita ada dua tipe.
Ada 20.000 yang grand.
grandstand premium yang kursinya ada unrestnya

Restnya.
Ada juga hampir 30.000 yang standar. Standar itu tapi tetap tempat duduknya bagus ya, dia terpisah, bukan berupa bangku panjang lagi. Nah, jadi total tempat duduk itu ada sekitar 50.000.
Syarat agar bisa menonton MotoGP Mandalika 2022.
Penonton harus berusia di atas 12 tahun.
Sudah mendapatkan vaksinasi COVID-19 dua kali dosis.
Serta menunjukkan aplikasi Peduli Lindungi.
Lalu Rahmat Juniadi, Mandalika Lombok, Nusa Tenggara Barat.